Memperingati Hari Anti Korupsi Sedunia, ratusan kepala desa dan 5 lurah sekabupaten Pati menandatangani fakta anti gratifikasi.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengingatkan upaya penghapusan praktik korupsi pungli dan gratifikasi ini.
Jangan sampai berdampak terhadap buruknya pelayanan publik bagi masyarakat.
Seluruh kepala desa dan lurah di Kabupaten Pati menandatangani fakta anti gratifikasi di Pendopo Kabupaten Pati Rabu 7 Desember 2022.
Kegiatan ini digelar oleh Inspektorat Daerah Kabupaten Pati dalam rangka memperingati Hari Anti Korupsi Sedunia.
Penandatanganan fakta anti gratifikasi oleh 401 kepala desa dan 5 lurah se-Kabupaten Pati.
Disaksikan langsung oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan penjabat Bupati Pati Hanggar Budi Anggoro.
Usai penandatanganan, secara simbolis Ganjar menempelkan stiker anti pungli dan gratifikasi di kendaraan dinas milik perwakilan Kades.
Ganjar juga meminta Inspektur Daerah Kabupaten Pati untuk mewujudkan program anti korupsi di semua desa yang ada di Pati.
Saat ini di Jawa Tengah sudah ada 29 desa yang masuk penilaian desa anti korupsi.
Desa Banyubiru, Kabupaten Semarang juga sudah dijadikan desa percontohan anti
desa bonyu biru kabupaten semarang juga sudah dijadikan desa percontohan
Tas pelayanan publik bagi masyarakat dipersulit. Publik yang ada di Kabupaten Pati ini. Show-nya kepada masyarakat, nah ini ditempelkan kepada motornya para petinggi dan para pejabatnya. Dan tulisannya adalah stop gratifikasi. Terima kasih Anda tidak memberikan suap atau gratifikasi pada